Sebuah angin puting beliung Selasa sore menerjang Desa Pejangganan, Gresik.
Sejumlah warga panik saat puting beliung mendekat pemukiman warga.
Akibat terjangan angin kencang tersebut, belasan rumah warga rusak berat.
Inilah detik-detik angin puting beliung yang menerjang desa Pejangganan,
Kecamatan Manyar, Gresik, Jawa Timur, Selasa sore.
Dalam rekaman video warga terlihat angin puting beliung pertama kali berputar-putar di tengah tambak milik warga.
Tak seberapa lama, angin puting beliung bergerak ke arah sejumlah pemuda hingga membuat mereka lari ketakutan. Sebelumnya itu dikira angin biasa. Habis itu tambah besar, tambah besar, terus, terus sampai di situ anak-anak.
Mulai dekat buat ngambil video. Habis itu malah masuk ke desa. Tapi untuk tidak masuk ke desa, cuma di pinggirnya sini aja.
Bahkan warga yang mayoritas ibu-ibu ikut panik sambil mengucap takbir berulang-ulang.
Saat angin menerjang pepohonan dan rumah warga di sekitar tambak.
Meski tidak menimbulkan korban jiwa, namun terjangan angin puting beliung.
Mengakibatkan sejumlah fasilitas desa, atap rumah warga rusak.
Bahkan kandang ayam ikut terbang ke tengah tambak hingga hancur.
Kerugian akibat terjangan angin puting beliung tersebut ditaksir mencapai jutaan rupiah.